Kejaksaan Tinggi Jawa Barat telah menerima surat perintah dimulainya penyidikan.
SPDP kasus pembunuhan Vina dan Eki dari Polda Jabar.
Kejati Jawa Barat menyiapkan 6 jaksa penuntut umum untuk menangani kasus ini.
Kasipenkum Kejaksaan Tinggi Jawa Barat Nur Sri Cahyawijaya.
Menyatakan telah menerima SPDP kasus Vina dari Polda Jawa Barat 22 Mei lalu.
Cahya menyebut dalam berkas SPDP dari Polda Jabar hanya ada satu tersangka.
Yaitu Pegi Setiawan alias Perong.
Terkait lokasi sidang, Kejati Jawa Barat belum bisa memastikan.
Apakah akan digelar di Bandung atau di Cirebon?
Persidangan akan mulai digelar setelah Kejati menerima berkas perkara dari Polda Jabar.
Jaksa Penuntut Umum Kejati Jabar sudah menerima SPDP pada tanggal 22 Mei.
Pimpinan sudah menunjuk jaksa penuntut umum sebanyak 6 orang yang akan menangani perkara tersebut.
Di dalam SPDP itu hanya satu tersangka, tersangka atas nama P atau PS.
Dan inilah Kampung Rancakasia, tempat yang disebut sebagai lokasi Peggy bekerja.
Saat peristiwa pembunuhan terhadap Vina terjadi.
Tahun 2016 memang banyak pengerjaan di Kampung Rancakasiat.
Sejauh ini, Pegi bersikeras berada di lokasi proyek saat peristiwa pembunuhan terhadap Vina terjadi.
Kalau di sini lingkungannya perumahan semua, jadi banyak orang asing yang datang ke sini.
Kita nggak tahu semuanya orang-orang yang datang ke sini.
Kalau ada pekerjaan itu emang suka dari luar atau dari mana mungkin para pekerjanya itu?
Mungkin ya kita juga kurang tahu masalah pengurus.
Mungkin ada yang dari luar juga ada yang dari lingkungan sini gitu.
Kurang tahu karena tahun itu, tahun 2016 ya, saya sendiri belum menjabat selaku pengurus di sini.